Kamara kenapa kok seperti sedang gelisah begini?
Kakak sebenarnya kepikiran dengan temannya Alina dan juga Kay yang bernama Sakti.
Memangnya ada apa dengan anak itu, Kak?
Kalau menurut kakak, Sakti.
Sepertinya ada orang di luar.
Lam, lam, lam, lam.
Harusnya kau lihat muka kau barusan.
Banyak anak harimau.
Ada apa kau pagi-pagi ke sini?
Nilam, saya mau ngambil baju-baju saya yang ketinggalan kemarin.
Sekalian lah kita pergi ke kampus sama-sama.
Tapi lain kali kau harus ketuk pintu. Yo.
Kau nih saya telepon berkali-kali ndak pernah diangkat.
Saya lewat saja depan rumah kau.
Pintunya udah terkunci.
Ya sudah saya masuk.
Pandai kali kau ya.
saya mau pergi
Apa nih?
Ngapain kau bawa foto Kay?
Ya Sakti, kan aku.
Cuma nurutin saran kau.
Saran kau kan biar aku menyatakan perasaan aku ke Kay.
Koni laki-laki yang baik.
Kau pantas mendapatkan Kay.
Jadi saya dukung kau sepenuhnya.
Betul perkataan kau nih.
Kau nggak punya hati sama Kay?
Saya sebenarnya tertarik kepada Kelam.
Rasa tertarik saya itu berbeda.
Saya tertarik sama Kay.
Karena dia pintar.
Dio beda dengan wanita-wanita lainnya.
Perasaan kau tuh bukan perasaan cinta.
Yolam, saya yakin 100%.
kau tak tahu
Lalu bagaimana?
Kau dengan Alina, kau punya.
Ya, jujur Lam.
Saya hanya suka dengan Alina.
Ketika saya melihat dia begitu tulus kepada saya.
Dia rela melakukan apa saja demi saya.
Saya jatuh cinta sama dia.
Aku mantap untuk menyatakan perasaan aku ke Kay.
Kau harus menyatakan perasaan kau dulu ke Alina.
Kau yang merencanakan, kenapa saya dibawa-bawa?
Kan aku butuh bukti, Sakti.
Kalau kau ini tidak punya hati sama gadis pujaan aku.
Masih saja kau nggak percaya.
Ya sudah, Sakti.
Nggak ada salahnya kan?
Kalau kau menyatakan perasaan kau terlebih dahulu ke Alina.
Setelah itu baru aku ke Kay.
Hitung-hitung sekalian aku belajar lah dari kau.
Ya sudah, Lam.

biar bagus hasilnya
sekarang aku siap siap dulu yo
Kak Mara kenapa kok seperti sedang gelisah begini?
Kepikiran dengan temannya Alina dan juga Kay yang bernama Sakti.
Memangnya ada apa dengan anak itu, Kak?
Kalau menurut kakak.
Sakti itu adalah keturunan Inyek Kumayan.
Tapi dari mana Kamara bisa berkesimpulan seperti itu?
Terkadang pemuda yang bernama Sakti itu.
Suka mengeluarkan bau khas aroma Inyik Kumaya.
Dan kakak juga merasa memiliki satu garis darah sama dia.
Dan satu lagi.
Dan dia juga seusia dengan anaknya Rajo dan Ratna.
Jadi maksud Kak Mara?
Sakti itu adalah anak dari Rajo dan Ratna.
Kalau begitu Kamara harus menyelidiki hal ini, Kak.
Siapa tahu saja semua teori Kamara itu benar.
Tapi kemungkinan benarnya juga sangat kecil.
Karena ayahnya Sakti itu.
Adalah paranormal yang sangat terkenal.
Dan dia memiliki ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Ya tapi kan tetap saja, Kak.
Dia itu bukan seorang manusia harimau.
Justru Sakti pernah beritahu kepada kakak.
Bahwa ayahnya dia itu.
Harimau Gunung Ijen.
Sayang sekali ya.
Kalau ternyata memang benar semua yang dikatakannya itu.
Mara itu kasihan sekali ya, Kak.
Kamara padahal sudah pindah untuk tinggal di Jakarta.
Tetap saja masih berkaitan dengan ini.
Namanya juga takdir.
Iya, Kak, aku harus pulang hari ini.
Karena aku masih banyak kerjaan di Sumatera.
Oh ya, aku titip Alina sama Kamara ya.
Kamara tolong ajarkan Alina ilmu-ilmu silat.
Supaya dia tidak menjadi anak yang manja.
Iya, kakak pasti akan mengajarkan mereka.
Dan kakak juga titip ibu dan juga ayah ya.
Iya, Kak. Semoga semuanya baik-baik saja ya.
Aku tidak boleh membuat Raja semakin tak berdaya.
Dan menyerah begitu saja.
Saya sudah tidak berguna lagi.
Jangan menyerah.
Saya nggak kuat lagi.
Kau baiklah, saya tetap di sini.
Itu tapi lumayan, Ratna. No.
Satu langkah lagi.
kita masih berdua
Punya tugas untuk menemukan anak kita.
Satu langkah lagi.